Hasil pemantauan dan kajian Ombudsman Republik Indonesia atau ORI Perwakilan DIY pasca PPDB 2019.
Menyatakan masih terdapat praktek jual beli seragam di sekolah SMP dan SMA negeri.
Permendikbud nomor 1 tahun 2021 pasal 27 telah mengatur larangan melakukan pungutan untuk
Seragam sekolah, namun Ori DIY mengaku menemukan fakta masih tetap ada jual beli seragam sekolah.
Bahkan disertai sejumlah pemaksaan dengan modus menyerahkan mekanisme pembelian seragam kepada
Paguyuban orang tua di sekolah. Karena tidak memungkinkan menginvestigasi seluruh sekolah.
Negeri di DIY, lantas Ori melakukan pendekatan berbasis asumsi. Kalau diasumsikan dengan angka.
Dengan asumsi setiap sekolah nggak semua siswa beli, tapi seratusan dikali sekitar 300.
Sekolah di seluruh DIY, sekolah negeri ya, itu ketemunya 10 sekian M gitu. Jadi kalau ada yang
Bertanya-tanya dari mana angka 10 M itu perhitungan dengan pendekatan asumtif yang paling.
Kecil. Dewan Pendidikan DIY menyoroti ada permasalahan terkait dugaan praktek jual beli.
Seragam oleh sekolah.
Dewan Pendidikan DIY menyayangkan etika investigasi yang ditempuh ORI. Seharusnya ada klarifikasi secara
Tertutup kepada pihak-pihak yang terkait, dalam hal ini sekolah-sekolah. Apa yang disampaikan itu.
Merupakan asumsi, karena memang belum ada satu proses investigasi yang memenuhi kaidah investigasi.
Yang sebenarnya. Misalnya di berita itu tertulis bahwa sekolah.
Daerah Istimewa Yogyakarta itu dikalikan semua jumlah sekolah di DIY. Kemudian dengan satu besaran.
Tertentu, akhirnya dengan pengali yang berdasarkan asumsi tadi, kemudian muncul angka 10 miliar.
Sementara itu, Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono X justru tidak menyoroti berapa angka yang diduga hasil.
Keuntungan penjualan seragam oleh sekolah. Sultan justru menyoroti masih adanya jual beli seragam di
Sekolah yang disertai dugaan pemaksaan. Sultan mengingatkan jika sekolah-sekolah tidak diperbolehkan menjual beli.
yang disertai dugaan pemaksaan dan kemudian juga menuruti
Pungutan-pungutan lainnya yang
Sifatnya memaksa. Pokoknya prinsip tidak boleh untuk.

Dari orang tua itu prinsipnya boleh, tapi sekarang pemaksaan atau enggak, mestinya suka rela.
Nek tur ngarani itu nggak bisa. Berapapun dugaan jumlah keuntungan penjualan seragam yang didapat.
Sekolah, Ombudsman Republik Indonesia mengklaim masih menemukan fakta terjadinya praktek yang
Dinilai melanggar aturan pendidikan, yakni jual beli disertai pemaksaan pembelian seragam di.
Sekolah dengan berbagai macam alasan dan modus. Wahyu Juniawan, Yogyakarta.